Sama pacarnya. Astagfirullah. Tapi si Sopi nggak seperti itu atuh, Bah. Ya mudah-mudahan aja.
Sopi, kenapa? Kenapa? Kenapa kamu? Oke, Me. Kenapa sih Kemet? Turun kamu, sini. Pak, jangan tarik saya tuh, Pak. Ntar saya jatuh. Turun. Pak, Pak, saya kebelet pipis, Pak. Ayo. Memangnya kamu codot pipis gelantungan? Ayo turun sini, turun. Pak, turun. Sini kamu. Saya kebelet, Pak. Kok tidak ada
Bekasnya. Yang kebelet pipis itu saya. Banyak WC lain, kenapa atuh harus ke sini?
WC ini yang paling dekat, Bu.
Banyak alasan kamu.
Semalam dia juga ke sini.
Maksa mau ketemu Eros.
Eros teh gak ada hubungan apa-apa, Pak.
Sama Kemet.
Pertemuan kemarin siang dengan dirimu adalah sebuah keindahan.
Kan juga baru pulang dari Bandung.
Dirimu bagaikan bunga mawar.
Di setiap kelopaknya.
Kamu teh keterlaluan.
Sob, tunggu sob.
Bapak nahan pipis dari tadi, Mak.
Si Kemet udah datang belum?
Belum, lagi disusulin sama Sopi ke sana.
Abah gak usah khawatir atuh.
Berantem ya, Bang?
Jelasin apa, Mang?
Kamu bisa ke sana gak?
Kuping aja. Diam sih, sana.
Papi udah tahu semuanya.
Aa suka sama Eros.
Sopi benci sama Aa.
Kenapa sih kamu selalu ikut campur sama urusan orang?
Kita ngomong di tempat lainnya.
sopi gak mau lagi liat muka a'ah

Bilang kamu teh hilap.
Kamu teh gak akan ngulangin lagi.
Kamu selesaikan urusan ini.
Ibu tunggu di rumah.
Bilangin dari tadi.
Kejar atuh.
sama ke rumah sopi
sama ke rumah sopi
Ibu.
ah hangup ya
Kejar.
sampai ke rumah nak
kamu muntah lah
ga ada hubungan apa apa pa
cara kita baru
Pasti tidak tahu. Mata juga nggak tahu dia ada di sini. Tidak mungkin Eros mau sama si Kemet.
Semalam dia kita usir. Eros juga ikut ngusir. Ya kan, Eros?
Eros kan udah punya calon. Ajat, mana mungkin atuh dia mau sama yang lain.
Bener, Neng. Nggak ada hubungan apa-apa sama dia.
Eros teh bukan perempuan gampangan, A. Iya, kalau itu mah percaya sama Neng. Tapi kalau
Sampai si tikus sawah itu datang lagi ke sini, godain Neng. Biar Aa kasih pelajaran.
Mendingan Neng sekarang ganti baju. Kan Aa mau ngajak.
Ke rumah Tante Hera, ya. Nekat juga, Kemet.
Eh, malah senyum-senyum. Ayo atuh ganti baju.
Sepertinya Eros senang mau diajak ke rumah tantenya Ajat. Iya, Mak.
Anaknya Kang Asep hamil 3 bulan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ditinggal kabur sama pacarnya.
Astagfirullah. Tapi si Sopi nggak seperti itu atuh, Bah. Ya mudah-mudahan aja.
Pacaran lagi.
Ketangkap basah di rumah pacarnya.
Belum tahu dia siapa saya.
Ya, bekas preman.
Udah gak usah dikejar, Bang.
Yang mau ngejar siapa?
Gagang golok, kejar.
Ditambah 5 tambah 3 berapa?
Tambah 3.
Kan saya yang kasih pertanyaan, kenapa nanyanya ke saya?
Kan kamu yang pinter.
Nyesel saya pintar.
Mang Kemet berantem sama pacarnya.
Kamu tuh Deng, mau tahu aja urusan orang.
Enggak. Berantem kenapa dong?
Bang Kemet naksir Cek Eros.
Kita belajar lagi. Besok kan ulangan.
Ayo, aku mau nyontek sama kamu aja ya.
Kamu harus belajar, Ceng, biar nanti bisa jadi ABRI.
Oh tidak, aku mah kalau udah besar pengen jadi Mang Kemet.
Atuh pacarnya teh.